Ya udah cepet ya, cepet loh.
Oke, gue langsung ke sana sekarang. Lanjut saja.
Itu, si Mike.
Dia tiba-tiba ke Mesmerize Cafe.
Terus tiba-tiba juga narik Michelle keluar dari kafe.
Ya ampun, mama e.
Ada-ada saja ya masalah sama Nona Ipa itu.
Eh, jadi bagaimana?
Kamu orang juga mau ikut?
Jelas ikut lah, tangan gue udah gatel banget.
Pengen mukul orang.
Gue juga masih punya urusan sama si Mike.
Nah, sudahlah.
Kalau begini, beta terpaksa harus ikut.
Demi menjaga pasukan negara IPS.
Kamorang berdua ya tetap jaga benteng ini.
Kasih minum itu kasih habis.
Ya iya, emang gue mau pergi.
Kok, tenang aja.
Cuman gue tuh agak.
Gitu kalau nanti gue gak nemenin lo perform.
Yang ada nanti lu gugup.
Lu gak semangat.
Support lo itu gue gak butuhin sama sekali ya.
Jadi kalau mau pergi.
Gue malah bersyukur.
Tahu, bersyukur banget.
Gak ditemenin sama botol kecap akhirnya.
Gue tuh udah.
Gue itu udah paham sama bahasa-bahasa perempuan.
Perempuan itu kan kebalikan gitu kan.
Kebalikan-kebalikan gitu kan.
Lo bilangnya lo gak butuh support dari gue.
Padahal dalam hati sebenarnya.
Lo tuh butuh banget.
Lo tuh selain jago ngecap.
Sesuatu yang ngaco ya.
Tau gak sih?
Mendingan lo pergi aja udah.
Ngapain sih lu di sini?
Lo mau gue pecat ya?
Sekarang lo jadi manajer ngapain?
Gak penting juga.
Kok dipecat sih?
iya mending dipecat
Gue baru beberapa hari.
Ini kan jadi manajer lu.
Gue juga gak ada buat salah kok.
Bisa diem gak sih? Gue masuk ya.
Hati-hati, semangat ntar.
Bentar dulu dong.
Lagi sih.
Nggak nyampe 5 menit.
Pejam mata dulu dong.
kejam mata dulu
Itu baju buat lo perform nanti tuh.
Jadi lu pakai itu.
Masa lu pakai seragam sih manggung?
Gue kan udah bawa baju di tas.
Lu percaya aja sama gue.
Itu pilihan gue udah paling bagus.
Udah paling keren.
Lu tuh nanti makin cantik.
Percaya sama gue.
Jadi udah gue beliin tuh buat lo.
Ngapain beli kayak gini sih, aneh banget.
Lagi pula itu gue belinya juga pakai potongan honor.
Gak usah pakai sendiri.
gue udah bilang pake sendiri
Ya udah sana perform.
Gue gak usah nemenin lo.
Kalau lu tuh mau ditemenin sama gue.
Minta batalin janji gue sama temen-temen yang lain.
Gak usah ngapain.
gue kan bilang gue udah bersyukur
Pergi udah mending pergi ya botol kecap.
Kan gue udah bilang gue malah bersyukur kalau gak ada lo.
duh semangat prumukolin

gak usah nge subscribe ya

gak usah nge subscribe ya

gak usah nge subscribe ya
Aku
Aku
gak usah nge subscribe ya
Aku.
Apa cowok yang namanya Rifki itu pacar barunya Michelle?
Gue gak akan diem.
Gue gak bakal biarin siapa pun ngerebut cewek gue.

Serangan balik lo ini. Mantap.
Mantap, Boni. Ah, masih.
Eh, tapi udah lama banget ya kita nggak kayak gini ya, seru-seruan bareng ya. Iya.
Iyalah, ale saja sibuk sama perempuan kepala batu itu toh, kawan.
Ya makanya ini beta siapkan waktunya untuk ale.
Fokus.
Memang paling mantap sudah.
Lu juga ikutan, Vin, daripada lu galau-galau nggak jelas.
Ya lu tumben, biasanya juga.
Eh, Ki, tapi bener sih lu tumben ikutan kita.
Eh, mungkin sekarang yang nemenin si Michelle itu tuh. Siapa? Si anak baru.
Weh, main yang betul.
Kok jadi bahas anak baru itu sih?
Ya, dia kan temen lamanya si Michelle.
Lu nggak tahu?
Lo tau dari mana?
Tadi Nona Riva carita, kawan.
Katanya anak baru itu dia datang ke kafe lalu cari Nona Ipa kepala batu itu.
Akang punya cerita begitu.
Bagaimana main yang betul?
Michelle kenapa nggak cerita ya kalau dia kenal sama Mike?
Michelle bengong tadi tuh karena kepikiran sama anak baru itu.
Kok diem aja?
Lu mikirin apa sih?
Nggak ada.
Nyanyi satu lagi dong, Kak.

Iya, Kak, sekali lagi, Kak. Ya dong, Kak, sekali lagi dong, Kak.
Suka sama lagu yang tadi aku bawain.
Nah, buat lagu yang kedua, tadi pada minta kan lagu kedua?
Oke, lagu yang kedua ini aku yang tulis sendiri.
Semoga kalian suka ya. Enjoy.
kenapa alay banget terus ada musik kayak gini
Ya biar semua orang tahu kalau kamu punya aku.
Harusnya pakai aing dong.
Yaudah kalau aku juga ngomong.
Ini buat Neng.
Ini buat Aa.
Kok tumben bawain lagi?
Emang kenapa? Nggak boleh.
Boleh cuma nanya doang.
Neng harus makan yang banyak.
Sarapannya harus dihabisin.
Biar Neng nggak capek.
Penting lari-lari di pikiran.
Eh, gombal sekarang.
Neng lari-lari di pikiran AA terus, Neng nggak capek emang?
nggak kan aku nggak tau
Kok senyum-senyum terus sih?
Udah makan dulu.
Lagi mau bikin sarapan.
Kok dibawa?
Aa udah bikinin bekal buat Neng.
Isinya coklat nggak?
Udah siap semua kan?
Oke, kalau gitu sekarang kita.
Soalnya udah telat.
Ya udah yuk.
Jadi malam ini kayaknya udah cukup banyak lagu yang aku nyanyiin.
Jadi buat sekarang kalian nikmatin makanannya dan minumannya.
Semoga kita bisa ketemu di lain hari ya.
Neng, tunggu, tunggu, tunggu.
Bisa gak sih gak usah manggil gue dengan nama itu lagi?
kita bukan siapa siapa mai
Om.
Mike mau ngapain tuh sama Michelle?
Neng, kita harus ngobrol sebentar.
kita harus kelarin masalah kita
Ada yang perlu dikelarin masalahnya.
Gak enak ngeliatin orang.
Michelle mau dibawa ke mana sih sama si Mike?
Bisa-bisanya lagi dia tuh maksa-maksa kayak gitu.
Gue harus kasih tau Rifki nih.
kayak gimana sih
Angkat lama banget Rifki.
Dia pintar.
Ya lu main yang bener dong, Boy. Makanya itu arahin.
Kipernya ke arah bola yang
Ini.
Kenapa Riva nelpon gua?
Wih. Mana gua?
Lah ya nggak tahu.
Kong ale cemburu.
Jangan cemburu, sahabat toh kita.
Rifki, lo tuh ke mana aja sih?
Gue telepon lama banget ngangkatnya. Ki, lo ke sini buru.
Buruan, ini gue liat Michelle itu ditarik tangannya sama si Mike.
Anak baru itu loh, anak pertukaran siswa itu.
Kok dia bisa narik-narik Michelle?
Mana gue tau.
Cepetan aja ke sini.
Lo cepetan deh ke sini.
Gue juga ini banyak pengunjung.
Jadi gue gak bisa nyamperin ke situ.
Jangan sampai dia kenapa-napa.
Ya udah cepet ya, cepet loh. Oke, gue langsung ke sana sekarang. Lanjut saja.
Itu, si Mike.
Dia tiba-tiba ke Mesmerize Cafe.
Terus tiba-tiba juga narik Michelle keluar dari kafe.
Ya ampun, mama e, ada-ada saja e masalah sama Nona Ipa itu.
Eh, jadi bagaimana?
Kamu orang juga mau ikut?
Jelas ikut lah tangan.
Gue udah gatel banget nih pengen mukul orang.
Gue juga masih punya urusan sama si Mike.
Nah, sudahlah, kalau begini beta terpaksa harus ikut.
Demi menjaga pasukan negara IPS toh?
Ini sepatu siapa?
Kamorang berdua ya tetap jaga benteng ini.
Kasih minum itu kasih habis.
Ayo.